Menteri Komunikasi dan Informatika Johnny G. Plate mengingatkan penyelenggara sistem elektronik atau PSE lingkup privat memastikan keamanan data pada sistem masing-masing.
Ini menyusul kejadian peretasan data dan surat pemerintah yang disebar oleh peretas menggunakan identitas Bjorka.
Ini disampaikan Johnny G. Plate dalam konferensi pers bersama Menko Polhukam, Kepala BIN, Kepala BSSN, dan Kapolri di kantor Kemenko Polhukam Rabu pagi.
Selain memastikan tidak ada kebocoran data negara yang bersifat rahasia, pemerintah juga mengingatkan pihak penyelenggara sistem elektronik lingkup privat.
Agar memastikan keamanan data seperti rutin meningkatkan kemampuan teknologi.
Johnny juga meminta penyelenggara terus memastikan manajemen hingga SDM melibatkan tenaga-tenaga ahli dan berkomunikasi dengan pemerintah.
Apabila menemukan masalah atau kendala dalam pelayanan sistem elektronik.
Bahwa serangan-serangan.
Cyber juga dilakukan terhadap sistem elektronik privat.
Karenanya kepada penyelenggara sistem elektronik privat.
Diminta agar betul-betul memastikan keamanan-keamanan data di sistemnya masing-masing.
Karena itu adalah kewajibannya.
Memastikan teknologinya terus diupdate, ditingkatkan.
Memastikan tata kelola dan sistem manajemennya terus diperbaiki.
Dengan melibatkan tenaga-tenaga yang ahli.
Memastikan sumber daya manusia, teknologi digital dan enkripsi itu betul-betul kuat dan memadai.